Anomali cuaca di kawasan Samudera Pasifik.
Mulai berdampak di sebagian kota di Pulau Jawa.
BMKG menyatakan fenomena lanina memberi dampak terjadinya.
Senin sore awal pekan ini, ratusan rumah yang tersebar.
Di RT 8, 9, 10, dan 11 Kelurahan Jambi Luar Kota.
Dan RT 55 Kelurahan Kenali Besar misalnya terendam banjir.
Salah satunya perumahan Namora Indah.
Ketinggian air mencapai 50 cm hingga 1 meter.
Menurut warga, banjir disebabkan oleh drainase yang tidak mampu menampung air hujan.
Tingginya intensitas hujan sejak Senin malam membuat air meluap merendam rumah.
Warga tidak mau mengungsi atau pindah karena kondisi ini sudah biasa terjadi.
Selama sebulan ini, sudah 7 kali terjadi banjir.
Sementara itu di Jakarta, ratusan warga Kemang 10, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Mulai mendapat bantuan akibat banjir pada Selasa lalu.
Warga Kemang Selatan 10 Mampang Prapatan yang rumahnya terendam banjir.
Menerima bantuan paket bahan pokok Selasa siang.
Bantuan 250 paket bahan pokok dari Korlantas Polri diberikan.
Akibat terjadinya banjir setelah hujan deras yang turun secara tiba-tiba di sejumlah wilayah.

Bantuan tersebut diberikan untuk meringankan beban warga.
Yang tempat tinggalnya terendam banjir di tengah pandemi COVID.
Kondisinya ya parah ya, maksudnya lumpurnya juga banyak.
Masuk ya? Sampai berapa ketinggian sampai berapa, Bu?
Kira-kira 2 meter kali ya? Segini.
Gitu. Barang-barang bagaimana?
Barang-barang meja yang kompor pada rubuh.
Terus kompornya juga berantakan semua.
Alhamdulillah, terima kasih banyak untuk.
Kepolisian yang telah memberikan bantuan buat kami semua di sini.
Itu bisa dijawab.
Banget.
Harapannya ke depannya apa, Pak?
Kemarin kan baru terjadi banjir.
Harapannya sih untuk ke depan.
Biar nggak terjadi banjir lagi untuk diperbaiki semua ini.
Hujan deras yang mengguyur sejumlah wilayah di Indonesia.
Dan adanya fenomena lanina tahun ini.
Dikhawatirkan akan menambah curah hujan.
Serta menyebabkan banjir.
Cnn Indonesia.